Infrastruktur kita yang kurang lebih 4.900 triliun.
Kalau kita lihat di APBN kita, perkiraan dalam 5 tahun hanya 1.500 triliun.
Sehingga kekurangan itulah yang harus diisi oleh swasta.
Itulah pernyataan Presiden Joko Widodo usai rapat terbatas investasi non-APBN beberapa waktu lalu.
Presiden Joko Widodo sangat mendukung peran swasta menjadi investor.
Dalam membangun infrastruktur.
Bahkan Presiden meminta perizinan berinvestasi dipermudah.
Agar investor dapat segera menggelontorkan dana.
Untuk membiayai proyek infrastruktur yang sedang dikebut pemerintah.
Seperti PT Karya Citra Nusantara (KCN) misalnya.
Badan usaha pelabuhan ini telah menginvestasikan triliunan rupiah.
Membangun Pelabuhan Marunda berkolaborasi dengan PT Kawasan Berikat Nusantara atau KBN.
Pelabuhan Marunda diproyeksikan menjadi penopang pelabuhan internasional Tanjung Priok.
Dulu adalah.
Kita harus menjadi mitra bisnis di bidang kepelabuhan.
Membangun pelabuhan di sisi perairan.
KBN memiliki garis pantai sepanjang 1.700 dari Cakung Drain sampai Sungai Blencong.
Nah, kami sebagai swasta itu harus berkewajiban membangun.
Menggunakan dana swasta.
Pemerintah tidak boleh mengeluarkan dana satu peser pun.
Kebijakan pemerintah mendorong swasta berinvestasi membangun infrastruktur pelabuhan.
Sejalan dengan tekad pemerintah.
Mendorong bidang kemaritiman menjadi tulang punggung perekonomian.
Pemerintah konsepnya sudah sangat baik.
Apalagi di era Pak Jokowi.
Sangat jelas pemerintah ingin mendorong bidang kemaritiman.
Menjadi salah satu tulang punggung perekonomian.
Tapi ini menjadi PR catatan yang cukup banyak yang harus dikerjakan oleh pemerintah.
Menurut Direktur Utama PT Karya Citra Nusantara ini,
Kebijakan yang berkesinambungan sebagai regulator.
Harus bisa menjamin kepastian berinvestasi para investor.
Karena kami yang berinvestasi di bidang kepelautan ini kan.
Pasti payback periodnya jangka panjang.
Lalu yang kedua, kami butuh kesinambungan.
Jangan nanti ganti pemerintahan, ganti pejabat, ganti kebijakan.
Karena kalau kita demikian, ini logistic cost tidak bisa turun.
Jadi saya sangat mengharapkan pemerintah betul-betul.
Berani melakukan eksekusi-eksekusi terhadap apa yang sudah digariskan dalam kebijakan.
Terutama monitoring bagaimana kesinambungan antara pemerintah dan swasta agar sinergi.
Eni Sri Hartati berpendapat.
Pihak swasta perlu kepastian regulasi untuk berinvestasi.
Para investor sebenarnya sangat tertarik berinvestasi dalam pengembangan infrastruktur.
Karena memiliki nilai ekonomi yang sangat tinggi.
Nah, yang selama ini dikeluhkan dan mengapa swasta tidak banyak yang tertarik.
Itu karena tidak ada suatu formulasi dan satu perlindungan.
Regulasi yang baku, yang jelas.
Selama ada formulasi dan regulasi yang memayungi itu jelas.
Maka sebenarnya akan sangat mudah menawarkan kepada swasta.
Nah, supaya tidak ada ya, supaya.
Ada satu kepastian itu memang harus didahului dengan satu.
Katakanlah studi kelayakan yang benar-benar komprehensif.
Siapa melakukan apa dan siapa nanti mendapatkan apa.
Di antara yang terlibat dalam kerjasama tersebut.
Eni berharap perlindungan regulasi bisa meyakinkan swasta.
Yang menuntut kepastian regulasi untuk berinvestasi di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia